Saat ini kami mau ngobrol-ngobrol, bincang-bincang lebih dekat dengan Pak Kapolri.
Siapa lagi yang paling tahu kalau bukan Pak Kapolri?
Silakan Pak Jenderal. Silakan, Bapak. Wah.
Pelan-pelan Bapak, hati-hati Pak.
Iya, silakan Bapak.
Selamat siang menjelang sore.
Siang, Pak. Ya, ya.
Mungkin satu hal yang saya mau sampaikan, personelnya luar biasa, Pak ya.
Semuanya begitu sopan, semuanya juga begitu lembut.
Dalam mungkin ngobrol dengan para tamu undangan, ngobrol dengan VVIP juga itu luar biasa, Pak.
Saya salut dan buat saya itu pengen ke sini terus atau pengen ke Solo terus gitu loh, Pak.
Luar biasa, Pak.
Nah, Bapak ini kan juga sempat lama ya Pak ya mendampingi Pak Presiden di Solo gitu juga kan ya.
Nah, apa sih Pak yang mungkin bisa dibagi kesannya selama ini?
Termasuk di antaranya kalau kita bicara dikaitkan dengan rangkaian acara hari ini, Pak.
Yang jelas beliau memang sangat dekat dengan.
Sehingga di setiap kegiatan beliau tidak akan pernah lepas dari rakyat.
Dan ini dibuktikan dari acara pernikahan putra terakhir ya, putra bungsu.
Di mana dalam adat Jawa biasanya memang Jazakumullah khairan katsir. Dipun tingkalaken ganjaranipun dados amal kesaenan panjenengan sedaya damel kasencaraning asma panjenengan wonten ing pernikahan putra ketiga atau putra bungsu itu menjadi salah satu acara yang terbesar.
Bahwa memang dari kemarin sampai dengan hari ini ada dua acara di Jogja dan di Solo.
Dan khususnya di Solo hari ini bagaimana beliau mengundang seluruh lapisan masyarakat, seluruh elemen masyarakat.
Ingkang sampun kacawisaken lumados kanthi mardaning panggalih mardikaning swasana. Mulai dari masyarakat Solo sendiri sampai dengan teman-teman relawan dari hampir seluruh tanah air saya kira.
Dan semuanya ikut dalam acara memperingati kebahagiaan karena pernikahan putra ketiga, Mas Kaesang.
Oke, Pak, kalau misalnya untuk protokol pengamanannya.
Nah, ini seperti apa aja? Mungkin banyak juga yang penasaran karena ini kan seperti wedding of the century, royal wedding.
Pasti ada special treatment yang dilakukan oleh polisi.
Yang jelas untuk pengamanan kita tidak bekerja sendiri.
Kami tentunya berkoordinasi bersama-sama dengan Pak Panglima ya.
Dengan TNI dan juga dari unsur-unsur yang lain.
Sehingga tidak hanya dari sisi keamanan, tapi juga masalah rekayasa pengaturan lalu lintas.
Dan juga tentunya hal-hal lain yang tentunya harus kita antisipasi.
Dan alhamdulillah bahwa terkait dengan hal ini masyarakat Solo khususnya juga sangat mendukung.
Semuanya juga ikut andil dan saya kira sampai dengan siang hari ini seluruh rangkaian yang berjalan dari mulai tadi pagi semuanya bisa berjalan dengan aman dan lancar.
Dan ini tentunya bagi saya tidak lepas dari dukungan dari seluruh elemen masyarakat Solo.
Berarti Pak Kapolri juga menyampaikan terima kasih nih untuk masyarakat yang sejak tadi juga tertib ya Pak ya.
Untuk bisa ikut dalam rangkaian prosesnya.
Kalau kirap tadi saya tuh luar biasa rasanya, saya pengen ikut kirap juga gitu loh Pak ya.
Pak Kapolri ini kan juga sebagai salah satu sosok yang secara pekerjaan memang erat kaitannya dengan presiden.
Tapi kan juga secara apa ya Pak ya, hubungan baik personal dengan keluarga presiden juga cukup dekat ya Pak ya.
Apa sih Pak pesan yang mau disampaikan atau wejangan yang ingin diberikan kepada Mas Kaesang dan juga Mbak Erina nih?
Dalam biduk berumah tangga gitu, Pak.
Tentunya dalam kesempatan ini saya mendoakan Mas Kaesang dan Mbak Erina agar di dalam pernikahannya selalu menjadi keluarga yang sakinah.
Keluarga yang harmonis.
Keluarga yang selalu bisa menjadi kebanggaan.
Bukan hanya keluarga, tapi juga masyarakat.
Jadi semuanya tentunya menaruh harapan seperti itu.
Dan saya yakin Mas Kaesang dan Mbak Erina pasti bisa melaksanakan apa yang menjadi doa banyak orang.
Tapi kalau boleh saya Pak izin, mohon izin sekali Pak Kapolri.
Terakhir nih Pak.
Bapak kan juga mengenal sosok Kaesang dari dulu ya Pak ya?
Dari kecil gitu Pak sampai sekarang.
Apa kemudian yang gak banyak orang tahu tentang sosok putra ketiga Presiden?
Atau mungkin apa perubahan yang sudah terjadi ya dari mungkin lajang sampai sekarang menikah itu apa perubahannya mungkin gitu, Pak? Jokowi ini? Gimana, Pak? Iya.
Ya, saya kira beliau memang orangnya terkesan.
Cuek gitu, Pak.
Ya, easy going begitu ya.
Mau ada.
Suara apa, beliau ketawa-ketawa saja dan tentunya.
Tapi di sisi lain beliau sangat fokus dalam hal pekerjaan-pekerjaan.
Jadi saya kira dengan pernikahan beliau ini membuktikan bahwa beliau tentunya berani masuk ke jenjang yang berikutnya.
Yang tentunya ini menjadi harapan bagi kita semua untuk.
Beliau betul-betul bisa menunjukkan.
Jati diri sebagai Mas Kaesang sebagai kepala keluarga.
Sebagai kepala keluarga yang fokus mendapatkan hati Mbak Erina saat itu ya, Pak ya.
Pak, kalau ada pengalaman menarik nggak sih Pak yang nggak terlupa dengan antara Pak Jenderal dengan mempelai pria kita, Mas Kaesang?
Ya, memang kita sering bercanda lah dan beliau sangat sopan.
Sangat sopan, walaupun beliau seorang putra presiden, tapi tidak pernah.
Memposisikan diri sebagai seorang.
Putra Presiden. Dan tentunya kita yang pernah menjadi ajudan-ajudan Bapak dan sekarang menjadi salah satu.
Kapolri lah ya.
Saya punya kesan tersendiri bahwa memang beliau sangat humble. Dan.
Dan itu tentunya tidak semua orang bisa seperti itu. Dan saya salut.

Apa Bapak yang ngomong, Mbak? Mas Kaesang. Ya.
Kalau Mas Kaesang nih.
Iya. Ini jadi satu hal yang menarik ya Pak ya.
Sebenarnya kalau berbincang dengan Pak Kapolri ini karena memang itu tadi ya Pak ya, disampaikan sejarahnya cukup panjang juga ya.
kedekatannya seperti apa gitu ya
Baik, terima kasih banyak Pak Kapolri.
Sudah berkenan bercerita bersama saya Mayfrey.
Dan juga Justin di sini.
terima kasih pak
Habis ini mau lanjut kegiatan selanjutnya ya Pak ya?
Oke, Baik.
Terima kasih, Bapak.
Boleh, terima kasih Bapak.
Terima kasih, Bapak.
Boleh mikrofonnya saya bawa kembali, silakan Bapak.
Pastinya juga semuanya akan ada aman, akan aman sentosa karena ada Pak Kapolri di sini.